Apa Anda yang bernama Mike Marcio?
Anda kami tangkap karena telah melakukan penghinaan dan pelecehan terhadap saudari Putri.
Dan ini surat tugas kamu.
Dasar cewek aneh.
Mau-maunya nganter ke tempat kayak gini.
Jauh banget lagi.
Woi! Masih berani lu gangguin Putri?
Gak kapok-kapoknya gue ngambil Putri.
Kalian tuh kenapa sih berantem lagi? Hah?
Ah, gue bingung sama lo, Put. Kenapa sih lo bisa-bisanya kejebak sama si Mike? Sampai 2 kali lagi.
Bahkan seekor keledai itu pasti nggak akan mungkin jatuh ke lubangnya sama.
Gak ada gunanya nyesel sekarang. Lo tuh bisa gak sih jaga diri lo sendiri? Selalu aja dapat masalah.
Siapa juga sih yang mau kena masalah? Gue juga bingung kenapa. Sebenarnya gue tuh salah apa sih?
Apa karena gue miskin? Atau karena masa lalu ibu gue?
Maka dari itu, Put, lu harus buktiin ke si Mike itu kalau lu nggak bisa diinjek-injek kayak gitu.
Yaudah, sekarang ikut gua. Kita ke kantor polisi.
Kita laporin tuh kasus si Mike.
Jangan, aduh jangan dong, jangan. Udah berhenti dong, berhenti, berhenti. Berhenti.
Apaan sih? Berhenti!
Putri, lo kenapa sih?
Gue gak mungkin bisa ngelawan si Mike. Lo tau sendiri kan, Dewa.
Gue bilang lapor ya lapor. Ini tuh udah dua kalinya, Putri.
Kenapa gak bisa sih? Hah? Apanya gak bisa?
Ya menurut lo gimana? Ya gue takut lah, gue sendiri.
Kan ada gue di sini, Put.
Bang Mek ganteng udah dateng. Gimana? Suksesnya yes kan?
Pokoknya mulai sekarang kalau Bang Mike yang gantengnya yes, baiknya yes, mau ketemuan sama Putri.
Tinggal calling-calling Tante Sofia, dijamin urusannya beresnya. Yes.
Kenapa jadi gebrak-gebrak meja ya?
Tante itu sebenarnya bener-bener gak tahu atau pura-pura gak tahu sih?
Aduh, Bang Mike ganteng, jangan marah-marah gitu, apalagi gebrak-gebrak meja.
Memangnya kenapa? Ada urusannya yang enggak yes gitu?
Anak Tante Putri.
Waktu ketemu sama saya itu bawa Dewa.
Bawa Dewa. Aduh, gayes nih si Bobby.
Aduh, gini ya Bang Mike ganteng. Gini, itu kebetulan aja gitu Bang Mike. Ya, dimaafin lah, maafin ya.
Tante dengar saya. Saya nggak mau kejadian seperti ini terulang lagi.
Tante bisa kan bilang sama Putri untuk gak bergaul sama Dewa?
Tapi gimana ya?
Urusannya ya Bang Mike ganteng, Dewa itu udah kasih modal buat lapaknya si Putri.
Jadi bisa dibilang, aduh, gua bingit juga ya tante buat negornya gimana gitu ya.
Ini untuk tante.
Aduh, Bang Mike masih muda, gantengnya yes, baiknya yes, pengertiannya juga yes.
Bisa lah, tenang aja, tante tegorin itu si Dewa.
Oh, macem.
Apa Anda yang bernama Mike Marcio?
Ada yang bisa saya bantu?
Anda kami tangkap karena telah melakukan penghinaan dan pelecehan terhadap saudari Putri.
Dan ini surat tugas kamu.
Bapak polisi, aduh.
Ini urusannya jadi nggak yes nih.
Bang Mike yang gantengnya yes dan terhormatnya yes, gak mungkin melakukan yang seperti dituduhkan.
Untuk lebih jelasnya, silakan Ibu datang langsung ke kantor.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak. Aduh.
Lepasin, saya bisa sendiri.
Loh, itu bukannya anaknya Pak Marsio ya?
Yang pengusaha itu loh, Beb.
Kok ganteng-ganteng?

Aduh, Pak, Pak.
Kakak dilaporin Putri ke polisi.
Ya Allah, semoga setelah kasus Mike diproses, aku akan baik-baik aja.
Lihat aja, apa akibatnya kalau lo berani-berani ngacak keluarga gue.
Ini yang bawa.
Tolong!
Aku
Tolong!
Aku
sim template ya
Jalan buntu nih, gimana nih gue?